Via Valen tiba-tiba menangis melihat dua sapi kesayangannya bernama Wowo dan Bubu.
Disembelih menjadi hewan kurban di kawasan Kalitengah, Kecamatan Tanggulangin, Sidoarjo, Jawa Timur, Selasa pagi.
Via Valen yang sempat mengusap-ngusap kepala sapi kesayangannya ketika disembelih.
Ia mengaku tak tega melihat dua sapi kesayangannya dengan berat 1,2 ton dan 1,3 ton dijadikan hewan kurban pada perayaan Idul Adha.
Pas disembelih habis itu pas aku megang matanya itu kayak ngerasain dia pas apa ya, kayak nyawanya mau diambil itu geter-geter.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Via Valen memberi syarat kepada petugas penyembelihan di rumahnya untuk tes antigen.
Dan dipastikan daging diterima oleh warga sekitar aman dari virus COVID-19.